Kementerian Koordinator Perekonomian memperkirakan nilai transaksi e-commerce Indonesia tahun 2021 mencapai 401 triliun rupiah.
Tak heran bila pengembangan ekonomi digital menjadi salah satu strategi utama transformasi ekonomi Indonesia.
Pertemuan Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral di gelaran G20 di Nusa Dua Bali dibuka dengan side event Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia 2022.
Selain menampilkan beragam showcase digitalisasi keuangan, festival ini juga membahas potensi dan capaian digitalisasi serta penguatan sinergi dan kolaborasi berbagai pihak.
Antara lain mata uang kripto, mata uang digital bank sentral, hingga kerjasama pembayaran lintas wilayah Asia.
Pencapaian ini didukung oleh perbaikan iklim usaha yang semakin kondusif.
Ini adalah momentum bagi perkuatan ekonomi, memperkuat sinergi.
Pertama, sinergi antar negara dalam memperkuat konektivitas dan